Sebuah kantor 5 lantai di perkantoran Plaza Pasifik Kelapa Gading, Jakarta Utara terbakar.
Diduga kebakaran terjadi akibat korsleting saat pemadaman listrik di sebagian wilayah Jakarta.
Api dapat dipadamkan 1 jam kemudian dengan mengerahkan 12 unit mobil pemadam kebakaran.
Api dengan cepat menjalar dari lantai 5 ke lantai di bawahnya.
Petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi langsung berjibaku memadamkan api.
Petugas pemadam terpaksa menurunkan mobil tangga untuk menjangkau api yang berkobar di lantai 5 kantor tersebut.
Kebakaran di kantor 5 lantai yang berada di perkantoran Plaza Pasifik, Kelapa Gading, Jakarta Utara ini.
Berawal saat terjadi pemadaman listrik di sebagian kota Jakarta pada Minggu subuh.
Menurut saksi mata, asap terlihat keluar dari dalam kantor.
Mengantisipasi menjalarnya api ke bagian lain, petugas keamanan beserta warga sekitar berusaha memadamkan api dengan alat seadanya.
Kayaknya si konslet, dia mati listrik jam 4. Jam 4 lewat lah.
Begitu nyala jam 5 itu langsung itu kelihatan apa orang satpamnya kasih tahu.
Kebakaran, kebakaran gitu. Ada yang itu, yang kebakar.
Artinya itu apinya nggak terlalu gede lah.
Empat. Empat.
Yang kebakar itu saya lihat 5 lantai.
Kesulitannya yang pertama tadi rolling door masih ketutup.
12 unit, ada 12 unit. Ya. Pak, ini bangunan tempat
Bangunan ini kayaknya.
Kalau penyebab sementara informasi dari itu adalah dari listrik. Oke, sip.
Insiden kebakaran itu pun merusak 6 unit mobil yang berada di lantai.
Bawah akibat material kantor yang berjatuhan dan menghanguskan satu sepeda motor.
Api dapat dipadamkan 1 jam kemudian setelah 12 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, tapi kerugian diperkirakan mencapai miliaran rupiah.
F. Rizal, Jakarta.